Pemandangan ini sempat menjadi salah satu lukisan pada uang pecahan Rp1.000.
Ini adalah Danau Laguna atau dikenal juga sebagai Danau Ngade.
Berlokasi di Desa Ngade, Kelurahan Fitu, Kecamatan Kota Ternate Selatan.
Lokasi Danau Laguna ini bisa ditempuh menggunakan kendaraan roda 2 maupun roda 4 dan tak jauh dari pusat kota.
Meski letaknya bersebelahan dengan pantai, Danau Ngade tetap danau dengan air tawar.
Selain menawarkan pemandangan yang indah, pengunjung bisa bersuah foto maupun bermain sepeda gantung.
Untuk bermain sepeda gantung sendiri dikenakan biaya sebesar Rp20.000.
Sementara untuk bermain ayunan dikenakan biaya Rp5.000.
Baru turun dari pesawat aja pemandangannya sangat luar biasa.
Ketika ke sini kan memang pengen melihat foto di uang seribuan ini Pulau Tidore dan kekayaan alam lautnya yang luar biasa.
Selain memiliki pemandangan yang indah,
Danau Laguna juga memiliki peran penting bagi masyarakat sekitar.
Di antaranya sebagai lokasi budidaya ikan tawar serta pengairan area perkebunan.
Wisatawan berharap agar pemerintah kota Ternate ikut mengembangkan kawasan wisata di wilayah ini sehingga bisa semakin banyak yang datang untuk berkunjung.
Rusdi Samsi, Maluku Utara.